Sementara itu, Presiden Joko Widodo memerintahkan para menterinya agar segera menyiapkan konsep final revisi Undang-Undang Cipta Kerja.
Sebelumnya Undang-Undang Cipta Kerja dinyatakan inkonstitusional bersyarat oleh Mahkamah Konstitusi pada tahun 2015.
Dan agar lakukan perbaikan dalam kurun waktu 2 tahun.
Pemerintah masih membahas terkait dengan apa yang diamanatkan oleh MK.
Nah, tentu pemerintah sedang berbicara dengan berbagai kalangan, terutama di beberapa klaster.
Nah, oleh karena itu arahan Pak Presiden supaya segera disiapkan konsep finalnya.
Baik, itu aja.
Nah, untuk klaster ketenagakerjaan sendiri kan buruh mempertanyakan. Ya.
Itu kan sudah ada pembicaraan antara Kadin dengan.